One shot, one kill alias satu peluru satu nyawa mungkin sudah biasa bagi penembak tepat atau sniper.
Tapi bagaimana dengan satu peluru, dua nyawa alias one shot two kill?
Tembakan ini ternyata tidak mustahil bagi atlet tembak TNI Angkatan Darat yang berlaga di lomba tembak di Australia.
Selain rekor one shot two kill, TNI AD juga berhasil meraih juara umum dengan menyabet 36 medali emas.
Inilah aksi para penembak TNI Angkatan Darat ketika bertanding di ajang Australia Army of Skill Arms Art Meeting atau ASAM 2018 di Australia.
Selama 3 minggu mereka bertarung dengan penembak dari 17 negara lainnya termasuk Amerika Serikat, Jepang, dan Australia.
Pelatihan intensif selama 3 bulan membuahkan hasil membanggakan.
Kontingen TNI AD menyabet 36.
Emas, 24 perak, dan 12 perunggu.
Prajurit Indonesia juga berhasil meraih gelar penembak terbaik.
Bang Herlansyah, ketika misalnya di sana itu nomor yang paling Abang kuasain itu nomor yang apa, Bang?
Kemarin ada dua nomor yang materi close combat suit yang saya dapat medali emas.
Di mana yang pertama itu match 23.
Med 23 ini adalah materi close combat suit reaksi.
Reaksi cepat di mana terdiri kita harus memasuki suatu medan.
Di mana medan ini musuh tidak bisa kita lihat.
Oh, artinya kayak.
Tidak bisa kita lihat.
Jadi kayak kita tuh kayak lagi patroli di sebuah hutan gitu misalnya gitu.
Kemudian ada tiba-tiba ada sasaran.
Terus langsung tembak begitu?
Berarti kayak tempur beneran gitu ya?
Ini di mana kita seperti tempur, kita harus membawa beban 15 kilo.
Oh, bawa beban juga?
Beban 15 kilo di luar senjata dan amunisi.
Berarti memang pertandingannya nomornya itu memang seperti tempur sungguhan.
Hanya dibutuhkan kecepatan, ketepatan untuk melumpuhkan sasaran.
Dan mungkin harus siaga juga sambil pas.
Sambil jalan gitu.
Jaga harus seperti layaknya kita sebagai patroli di medan operasi.
Bahkan atlet asal Indonesia membubuhkan prestasi fenomenal.
Di nomor sniper atau penembak runduk, atlet Indonesia berhasil menembak dua sasaran dengan satu peluru alias one shot two kill.
Ini semua tentu berkat kekompakan sniper dan spotter yang terlatih.

Bang.
Jadi gini Mas, kita kan sudah latihan.
Di sana itu sasaran kita ketemu sasaran robot.
Dia manuvernya acak.
Oh, jadi manuver sasarannya robot.
Kita kan sudah tahu hitungannya.
Kalau gerak jarak sekian ini saya bidik mana.
Kalau diam saya bidik mana. Nah,
Kita dikasih waktu itu, kita tunggu sampai ini robot ini ya pas.
Sampai mereka tuh sejajar.
Soalnya nanti ada momentum kecepatan peluru di jarak sekian ini, robot bergerak beberapa meter itu.
Itu harus kita hitung juga.
Detil sekali.
memang harus detail
Sampai si robot ini jaraknya apa namanya? Ya, jadi
Dia akan berjalan sampai di mana.
Berapa detik dia berjalan, ke arah mana, kecepatan angin, mungkin seperti itu.
Munisinya pun kita Pelajari. Munisi juga.
munisinya pun kita pelajari
Kita pelajari.
Tidak mudah bertanding di negara asing.
Berbagai tantangan harus dihadapi tim yang berjumlah 12 penembak.
Mulai dari makanan, cuaca, hingga tekanan mental pertandingan.
Saya juga setiap hari memberikan evaluasi.
Baik itu secara keseluruhan, kemudian juga terhadap perorangan, pendekatan perorangan.
Sehingga mereka memiliki mental bertanding yang bagus. Dengan prestasi ini, TNI AD mengukuhkan